Abah tahu tuh si Opi di mana?
Aneh juga kagak tahu.
Ah, dasar teh ah si Bahlul penipu ah.
Sok mana? Kadieukeun fotona, foto kadieukeun.
Ah. Dasar maneh teh dukun bahlul.
Plok ku aing sia.
Aduh, mampus aneh.
Ente mau ke mana?
Opi, ieu teh tante Opi. Aduh, kumaha maneh teh.
Kamu teh baik-baik saja? Tante sudah cari kamu ke mana-mana. Aduh, meni lieur.
Eh, Oon, ini Mirna tahu nggak?
Emangnya ada saudara kembar lu lagi yang lain?
Eh, lu denger ya.
Kalau lu mau ngelihat ponakan lu selamat.
Gua minta tebusan sama lu.
Tebusannya itu adalah lu mesti nyerahin separuh dari harta lu.
Itu hak gua, Mer.
Dan gue kasih lu waktu 2 hari untuk nyerahin itu sama gue.
Dia akan mati ya kalau sampai lu ngelibatin polisi.
Eh, Mirna, saya tidak mau kasih kamu apa-apa.
Saya teh kudu denger si Opi baik-baik.
Sehat walafiat apa henteu? Sok mana si Opi?
Oke, lu masih bawel ternyata ya.
Eh, teriak nggak?
Di, lu jambak.
Gimana, Mary? Lu udah denger kan?
Masih hidup kan dia?
Makanya buruan lu kirim tuh duit.
Ah, Mirna, kadenya.
Kalau sampai kamu teh mencelakakan si Opi teh.
Urang-urang nyaan marah besar urang teh nya.
Eh, meni ditutup teu sopan pisan geuningan.
Ah, aduh Gusti, si Opi teh teriak-teriak tadi.
Aduh, kumaha ieu teh? Aduh, aduh.
Ane akan bantu Mofro untuk cari Deuvi.
Insya Allah dia bisa pulang ke rumah ini.
Pokoknya Mufer tenang aja.
Ini teh mau dibawa ke mana orang teh?
Bumi saha ieu teh?
Paranormal paling terkenal dan mantap di kampung ini.
Kita kan mau cari si Upi, Mofro.
Maksud maneh teh naon?
Hah, mau pernah inget nggak?
Kasusnya anaknya Benny Panjaitan.
Yang band Fambres itu, Mofro.
Oh iya, urang teh tingali di gosip.
Dia yang nemuin.
Bukan, itu mah ketangkep.
Penculiknya gara-gara polisi.
Kuda lumping pisan.
Sugan teh dia yang nemuin.
Udah banyak cincong sok atuh.
Keponakan ente dalam bahaya.
Tuh kan, Mevrouw, apa yang ane bilang?
Pasti ini hebatnya dukun. Nggak salah ngomongan aneh kan?
Saya sudah bilang ponakan saya teh diculik, kumaha ieu teh ah.
Nah, sekarang kasih tahu nama lengkap keponakan ente. Hah?
Tanggal lahirnya juga jangan lupa foto dia. Hah?
Namanya teh Opi Permatasari.
Lahir 15 Januari nya.
Ini bintangnya Capricornus.
Nah, dia juga pemalu nih.
Eta, geus atuh ah.
Saya teh pengen tahu si Opi di mana ya.
Bukan sifat-sifatnya. Udah tahu sifat.
Abah tahu tuh si Opi di mana?
Aneh juga kagak tahu.
Ah, dasar teh ah.
Si Bahlul penipu ah.
Dasar maneh teh dukun bahlul.
Aduh, mampus aneh.
Ente mau ke mana? Hah?
Enggak. Ane mau nganterin bos ane.
Bayar dulu dong, bayar dulu.
Ah, tidak ada tapi-tapian.
Sekarang duitnya mana?
Ane bayar, ane bawa fulus, tenang aja ente.
Nih. Bulus, bulus.
Ternyata ente matre juga.
Sama saudara sendiri dia masih mau makan juga.
Kalau masalah fulus, tidak ada istilah saudara.
Payah ente.
Itu mana sih?
Banget. Kan mau ke sekolah, kalau telat.
Aku nggak mungkin nggak naik mobil ke sekolah.
Lagian kalau terpaksa ke sekolah juga, di sini nggak ada angkot.
Gimana caranya dong?
Mendingan aku ke rumah Opi aja.
Gue balikin tuh gerobak baru tau rasa lo.
Sial banget gua hari ini.
Udah terlambat sekolah pakai jatuh lagi.
Laura. Udah banyak debu, banyak polusi, muka aku bisa hancur.
Jack, Laura Jack.
Oh my gosh, dia lagi.
Opi tuh bawa mobil aku kabur.
Masa dia sejahat itu?
Kurang ajar tuh anak.
Yaudah, aku bantu kamu ya cari Opi.
Oh, kamu baik banget.
Ini kesempatan emas buat gue.
Supaya dia jadi suka sama gue dan gue juga semakin dekat sama dia.
Rezeki mah.
ya udah kita ke rumah
Dah.
Ya.

ya udah ini aja
Cari tempat dulu buat nyusun rencananya nyari Opi.
Soalnya kan Jakarta luas banget.
Jadi kita mesti meeting dulu.
Tapi meetingnya di mana?
Di rumah kamu.
Nggak bisa, nggak bisa. Mendingan.
Di rumah kamu aja.
Jangan, jangan, jangan di rumahku.
Aku nggak biasa bawa cewek.
Kalau gitu daripada kamu jalan kaki mending sama aku naik sepeda.
Aku boncengin kamu, ya.
Oke, tapi pelan-pelan ya.
Soalnya aku nggak biasa naik sepeda, jadi harus pelan-pelan.
Aku kan bisa naik mobil mewah.
Kamu naik terus pegangan pinggang aku ya.
Yakin gak mau pegangan?